Dua dokter hewan, 30 mahasiswa, dan 24 penyuluh di Surabaya.
Serentak melakukan pemeriksaan kesehatan hewan kurban.
Mulai 20 Juni atau 9 hari sebelum Idul Adha.
Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian DKPP Kota Surabaya mencatat.

Di 140 titik di 31 kecamatan.
Dari pemeriksaan hari pertama, tidak semua hewan kurban.
Sudah dilengkapi surat keterangan kesehatan hewan kurban atau SKKH.
Meski begitu, petugas tetap memeriksa kesehatan hewan tersebut.
Dan mengeluarkan surat keterangan sehat.
Jika memang hewan dalam kondisi sehat, terutama bebas dari penyakit kuku dan mulut.
Atau PMK dan Lumpy Skin Disease atau LSD.
Kita juga tetap melakukan pemeriksaan hewan yang sudah ada di Kota Surabaya.
Kita pastikan hewan yang ada di Kota Surabaya itu sehat.
Tidak terkena PMK dan LSD.
Nanti kita kasih surat keterangan.
Jika ditemukan hewan kurban terjangkit PMK atau LSD,
Pemilik harus melakukan karantina.
Apabila kondisinya parah, maka harus langsung disembelih.
Untuk meminimalisir penularan.
Pemeriksaan yang dilakukan di sentra hewan kurban di Mer Surabaya.
Tidak ditemukan penyakit PMK atau LSD.
Pedagang mengklaim sapi dan kambingnya dalam kondisi sehat.
Karena tahun ini satu nggak ada penyakit yang mengganas atau nggak ada wabah.
Dan kedua, permintaan juga semakin banyak saat ini.
Gairah untuk orang berkurban itu lebih banyak.
Pemeriksaan hanya menemukan lecet pada sapi akibat proses pengiriman.
Luka tersebut kemudian disemprot cairan antiseptik untuk mencegah infeksi.
Petugas memberikan suntikan vitamin secara gratis untuk menambah daya tahan tubuh hewan.
Penyemprotan disinfektan juga dilakukan.
Para pembeli mengaku kondisi kesehatan hewan kurban menjadi pertimbangan utama.
Ya, kesehatan terutama dari badan, kulit gitu, makannya, dan sapinya nggak males gitu.
Kalau sehat kan agak beringas sapi itu.
Soal harga bisa disesuaikan karena banyaknya pilihan.
Dari data sementara, 4.765 ekor sapi dan 2.911 ekor kambing diperjualbelikan di Kota Pahlawan.
Jumlah ini diprediksi terus meningkat hingga mendekati Idul Adha pada 29 Juni nanti.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.